Ada kira mau maju duluan.
Tadi belum apa-apa udah KO lagi. Cuma segitu aja kebiasaan kamu. Tenang Ustaz, biar saya menyelesaikannya. Eh.
Jangan berani lawan anak buah saya. Lawan saya. Jurus ular derik.
Para ustazah, anak-anak sekalian, doain ya supaya Ustadz Musa yang mulia dasantun ini beserta yang
Lainnya bisa menyelamatkan Haikal dan para santri yang lainnya. Dan doakan juga khususon.
Dan Ustazah Nuyuy supaya Ustadz Musa ini kenapa-napa. Sebab kalau Ustadz kenapa-napa kan.
Kalian berdua yang rugi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mau ke mana lo?
Mau ke mana? Hah? Akhirnya ketangkep juga ya. Kita kenapa diculik sih, Om? Kita kan nggak punya uang. Om tahu.
Kalau kalian emang nggak punya duit, tapi menghasilkan duit, nanti tinggal serahkan ke gurunya, Om tinggal minta uang tebusan. Tapi kan Om, kita kan nggak punya salah. Kalian memang nggak punya.
Salah, tapi teman kamu tuh yang rambutnya ikal, dia ngalang-ngalangin Om ngambil singkong.
Akhirnya kalian Om culik. Indra.
Cepetan, cepetan bantuin. Puterin, puterin.
si lukman udah ditangkap
Nggak usah.
Biar kalian berdua yang jagain omnya.
Aku yang susulin si Lukman.
Makannya lama.
Jangan-jangan udah ngambil temen yang lain nih.
Nangkep yang lain.
Apa ya kira-kira barang yang bisa dipakai buat nyelamatin Lukman?
Bapak sudah terkepung.
Lepasin anak itu sekarang.
Iya Pak, baik Pak, baik Pak.
Lepasin teman saya.
Atau saya tembak.
Kamu cerdas banget kau.
Untung aja ada kamu, Kak.
Kamu bisa jadi acting polisi.
Aku dibohongin nih.
Oh, kamu yang tadi nimpukin saya ya.
Pak.
Aduh.

Anak-anak nakal nih.
kalian enggak apa apa kan
Nggak kekurangan satu apa pun kan?
Kita itu aman terkendali, ya enggak, Indra?
Iya, Pak Ustadz.
Tenang aja, Pak Ustadz.
Kita aman-aman aja.
Nih saya udah bawa ini pencurinya.
Ini berkat Sobri.
Yang paling keren.
Di pesantren kunanta.
Bukan berkat Sobri, Pak Ustadz.
Bukan Sobri.
Tapi berkat Haikal.
Haikal yang bantu kita, Ustadz.
Sobri, kamu nggak boleh bohong.
Iya, nggak kelihatan.
Iya, betul betul.
Lukman yang lagi ketangkep sama pencuri yang satu lagi.
Ulala.
Yang botak juga?
Yang kayak ini?
Ya udah, Pak De, Ustadz Musa, sekarang mending kita cari Haikal sama Lukman yuk.
Orang tua.
Aduh, Bapak. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, ampun, ampun. Tunggu, hai penculik! Lepas.
nah lihat ini
Kamu yang maju.
Pak de kira mau maju duluan.
Ya, Pak De belum apa-apa udah KO lagi.
Cuma segitu aja kebisaan kamu.
Tenang Ustadz, biar saya menyelesaikannya.
Eh, jangan berani lawan anak buah saya. Lawan saya.
Kena kan?
Sakit kan? Allahu Akbar, Ustaz. Baru.
Ya kayak mau namu.
Hebat juga ilmu kamu ya.
Sakit kan?
Aduh.
lalu dia mau ikut
lalu dia mau ikut
lalu dia mau ikut
lalu dia mau ikut
lalu dia mau ikut
Oh.
lalu dia mau ikut
Aduh.
Aduh.
Yeay! Yes, yes.
Ini.
Aduh. Haikal, Lukman, kalian berdua nggak apa-apa?
ada yang luka gak
Enggak ada.
Nggak ada yang luka ya?
Yang penting sekarang kan kalian berdua selamat ya.
Sekarang mendingan kita bantuin Ustadz Musa sama Pade.
Ya, habis itu kita bawa pencuri itu ke kantor polisi.
Alhamdulillah akhirnya dua pencuri ini kita bisa tangkap ya.
Dan yang terpenting adalah anak-anak termasuk Haikal semuanya bisa selamat ya.
Dan Ustadz juga sangat salut dengan keberanian kamu, Haikal.
Ponakan siapa dulu?
Siapa dulu ustadznya?
Siapa dulu dong penjahatnya?
Tapi walaupun begitu.
Ustadz cuma ngingetin kepada kalian semua maupun kepada Haikal ya.
Kalau tindakan Haikal yang barusan itu termasuk gegabah sebenarnya ya.
Karena seharusnya kalau ada apa-apa.
Kalian semua tuh bisa lapor sama ustadz ataupun orang yang lebih besar daripada kalian ya.
Karena kalau kalian lakukan sendiri itu cukup berbahaya.
Udah, mendingan sekarang penjahat-penjahatnya ini kita bawa ke kantor polisi aja biar ditangani di sana.
Hei, malah.
Kami gak bakal nagih lagi ya.
Lagian walaupun kalian sudah minta maaf.
Kita sebagai manusia maafkan, tapi yang lebih utama minta maaf kepada Allah.
Dan satu lagi, proses hukum harus tetap berjalan.
Yuk, sekarang waktunya kita bakar-bakar singkongnya.
Karena mirip.
Kan?
Rotot.
Bahwa Allah memberikan kita begitu banyak nikmat, begitu banyak makanan.
Di kebun ada singkong, ada jagung, dan ada berbagai macam makanan lainnya.
Maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang akan kau dustakan?
Kita harus mengucap alhamdulillah.
Berarti kalau udah makan singkong ini nggak boleh makan nasi gitu, Ustaz?
Haikal, anak-anak yang lain denger ya.
Karbohidrat itu bukan cuma ada di nasi.
Karbohidrat itu juga ada di singkong.
Terus juga ada di mana coba?
Ustazah, sagu itu makanan orang Ambon kan?
Jadi singkong itu bisa jadi pengganti nasi.
Singkong itu manfaatnya banyak.
Di antaranya daun yang bisa untuk lalap.
Lalu singkongnya bisa direbus, digoreng, dibikin keripik.
Oh gitu ya, Umi.
Tahu aja kalau kita lapar.
Pakde, maaf Pakde, ini bukan untuk Pakde, tapi untuk dua orang ini nih.
Aduh, gimana sih Ustadz? Kan mereka berdua penjahat.
Masa dikasih makan biar kelaparan aja.
Mereka itu mencuri karena terpaksa, karena mereka itu lapar.
Allah itu menumbuhkan berbagai macam tanaman di muka bumi ini untuk dimanfaatkan oleh manusia.
Dalam surat An-Nahl ayat 11.
Dia menumbuhkan bagi kamu dengan air hujan berbagai macam tanam-tanaman.
Zaitun, kurma, anggur, dan berbagai macam buah-buahan untuk dimanfaatkan.
Sesungguhnya pada yang demikian itu ada tanda kebesaran Allah bagi kaum yang memikirkannya.
Misalnya nanti kalau mereka kabur gimana?
Nah, itu tuh.
Kita mah nggak bakalan kabur ya. Pak Ustadz.
Dodot, Haikal, sekarang tolong bukain ikatannya ya. Nanti biar Ustadz Ridwan jaminannya.
Awas, hati-hati. Awas, Pak.
Ini.
Bapak-bapak, kalian berdua kenapa nangis?
Walaupun kami berbuat jahat ya, tapi kami dikasih kesempatan, dikasih makan.
Bapak-bapak, kalau memang bapak-bapak ini bersedia, nanti setelah proses hukum berjalan, Bapak bisa bekerja di kebun Kunanta ya.
Kita diberikan kesempatan untuk menjadi yang orang baik.